Polda Metro Jaya mencabut status tersangka Hasya Atallah, mahasiswa Universitas Indonesia yang terlibat kecelakaan dengan pensiunan kepolisian Eko Setiobudi pada 6 Oktober 2020.
Kepolisian menyebut adanya ketidaksesuaian administrasi prosedur penetapan status perkara.
Kepolisian meminta maaf atas hal ini dan hal ini disampaikan dalam konferensi pers yang digelar pada Senin sore.
Kami Polda Metro Jaya menyampaikan permohonan maaf terhadap beberapa ketidaksesuaian.
Langkah yang kami ambil yaitu menggelar perkara khusus.
Dengan dua rekomendasi.
Pertama, mencabut surat ketetapan.
Status almarhum dengan produk surat ketetapan tentang pencabutan status tersangka.
Saat ini kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Adi Dwinanda.
Adi, selamat malam.
Polda Metro Jaya telah menyampaikan tadi ya, mencabut status tersangka terhadap almarhum Hasya.
Secara lebih mendetail, apa saja poin-poin yang disampaikan pihak kepolisian dalam konvers petang tadi?
Ya, selamat malam ya.
Elvira, betul sekali.
Kasus kecelakaan yang melibatkan mahasiswa Universitas Indonesia yaitu Hasya Atallah.
Bersama dengan pensiunan Polri yaitu Eko Setiobudi.
Memasuki babak baru tadi berdasarkan konferensi pers yang digelar pada Senin sore.
Ini Polda Metro Jaya melalui Kabid Humas.
Kombes Trunoyudo mencabut akhirnya status tersangka yang dilayangkan pada Hasya Atallah.
Setelah sebelumnya Hasya Atallah ditetapkan sebagai tersangka pada 17 Januari 2023 lalu.
Atas kelalaian berkendara yang menewaskan dirinya dalam kecelakaan tersebut.
Tadi Polda Metro Jaya menyebut bahwa sebelum dilakukan.
Akhirnya dilakukan pencabutan.
Pihak dari Polda Metro Jaya ini menggelar audiensi dengan beberapa pihak.
Salah satunya dengan Komisi 3 DPR RI.
Kemudian juga beberapa pakar seperti pakar hukum pidana.
Kemudian pakar hukum tata negara.
Dan juga Ditlantas Polda Metro Jaya ini akhirnya sepakat untuk mencabut status tersangka Hasya Atallah.
Dan kemudian nanti akan melakukan proses rehabilitasi untuk mengembalikan nama baik dari Hasha Atala sendiri.
Dan selain itu nantinya pihak Polda Metro Jaya juga tadi menyebut bahwa telah menemukan.
Novum ataupun bukti baru atas proses.
Rekonstruksi yang telah dilakukan pada 2 Februari 2023 lalu.
Hal ini dilakukan karena adanya desakan dari Kapolda Metro Jaya beserta dengan beberapa pihak lainnya.
Yang mendesak agar pihak dari Polda Metro Jaya ini melakukan rekonstruksi ulang.
Yang telah dilakukan pada tanggal 2 Februari 2023 lalu.
Dalam rekonstruksi ulang yang digelar pada beberapa waktu lalu ini.
Ada 9 adegan, di antaranya adalah adegan pertama ini adalah saksi Eko Setiobudi.
Yang merupakan seorang yang mengemudi.
Ataupun pensional Polri yang mengemudi Pajero ini yang menabrak Hasya Atallah ini.
Memang terlihat ataupun terbukti menabrak begitu karena pada waktu itu Hasya Atallah ini.
Tengah menghindar dari kendaraan ataupun sebuah sepeda motor yang berhenti mendadak.
Kemudian ia terjatuh di sisi kanan, kemudian tertabrak oleh mobil yang dikemudikan oleh Eko Setiobudi.
Dan dari fakta-fakta inilah tadi yang akhirnya membuat Polda Metro Jaya ini mencabut status dari.
Tersangka dari Hasya Atallah ini karena memang sebelumnya terdapat ketidaksesuaian administrasi.
Penetapan prosedur tersangka hal ini tadi dikonfirmasi langsung oleh Kabid Humas.
Yang menyebut adanya ketidaksesuaian, artinya memang dalam proses penetapan tersangka Hasha Atala.
Pada tanggal 17 Januari 2023 lalu ini dinyatakan bahwa terjadi proses kesalahan.
Sehingga Hasya Atallah yang merupakan korban meninggal akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Namun kami tim CNN masih menunggu nanti sebetulnya.
Bagaimana proses lanjutan dari kasus yang menewaskan Hasha Atallah ini.
Apakah nanti akan ada tersangka baru? Mengingat tadi Polda Metro Jaya berkata atau mengatakan bahwa
Telah ditemukan novum ataupun bukti baru dari proses rekonstruksi yang terjadi pada 2 Februari.

status tersangka sudah dicabut artinya ada koreksi dalam penetapan tersangka yang sudah dilakukan oleh tim penyidik sebelumnya

Status tersangka sudah dicabut, artinya ada koreksi dalam penetapan tersangka yang sudah dilakukan oleh tim penyidik sebelumnya.
Apakah kemudian ada tindak lanjut mengenai hal ini?
Apa langkah selanjutnya yang akan dilakukan pihak kepolisian memastikan bahwa memang upaya-upaya yang sebelumnya yang dilakukan oleh penyidik kepolisian
Tetap berjalan dengan baik dan benar?
Iya, betul sekali Elvira. Sebelumnya tim dari Polda Metro Jaya juga telah membentuk tim monitoring, evaluasi, dan juga analisis untuk sebetulnya menganalisis.
Kasus tersebut, yaitu kasus yang menewaskan Hasya Atallah ini.
Dan tengah ataupun tadi menyebutkan bahwa mereka menemukan bukti baru, namun tidak disampaikan secara detail.
Ada bukti baru apa yang ditemukan oleh Polda Metro Jaya sehingga status tersangka dari Hasya Atallah ini dicabut.
Tapi tadi langkah selanjutnya adalah melakukan proses rehabilitasi sesuai dengan aturan kepolisian sendiri apabila tersangka ini telah dicabut status tersangkanya.
Maka ia harus dikembalikan nama baiknya agar nama baik Hasya Atallah ini dapat bersih.

Kami sebetulnya masih menantikan, tadi juga dari Polda Metro Jaya juga tidak memberikan kami sesi tanya jawab seperti apa langkah selanjutnya, apakah kemudian akan ada tersangka baru mengingat kasus ini sebetulnya tersangkanya sudah dicabut, apakah nanti akan muncul tersangka baru. Kami masih menunggu terhadap adanya kemungkinan tersangka baru itu, apakah nanti pihak dari penabrak yaitu pensiunan Polri ini yaitu Eko Setiobudi akan ditetapkan tersangka. Kami masih menunggu dari konfirmasi dari Polda Metro Jaya yang hari ini hanya mengkonfirmasi.
Pencabutan status tersangka dari Hasya Atallah yang merupakan mahasiswa Universitas Indonesia yang merupakan korban meninggal dunia dari kecelakaan pada tanggal 6 Oktober 2022 lalu yang terjadi di kawasan Jagakarsa, Jakarta Selatan. Elvira.
Mengenai SOP sendiri yang kemungkinan terjadi pelanggaran sehingga kemudian ada penyesuaian administrasi ini, status penyidiknya apakah sekarang masih ditangani oleh orang-orang yang sama? Iya.
Betul sekali Elvira, memang untuk kasusnya sendiri masih ditangani oleh tim monitoring evaluasi dan analisis yang telah dibentuk oleh tim Polda Metro Jaya. Jadi tim ini merupakan tim gabungan, ada dari Dirlantas juga, beberapa pakar juga terlibat di dalamnya, dan juga dari pihak keluarga sendiri juga dilibatkan sebetulnya dalam penyidikan dari kasus kecelakaan ini yang sebelumnya yang menjadi tersangka adalah Hasya Atallah.
Dan untuk kasusnya sendiri masih terbuka, Elvira, artinya tidak menutup kemungkinan bahwa nantinya akan ada.
Tersangka-tersangka baru, namun memang tadi Polda Metro Jaya masih belum memberikan detail secara teknis ataupun detail secara lengkap tentang apa-apa saja yang nanti akan dilakukan, mengingat status tersangka ini sudah dibatalkan begitu atau sudah dicabut, apakah nanti akan ada status tersangka oleh pihak-pihak lain, apakah nanti Eko Setiobudi ini akan menjadi tersangka, kami masih menunggu konfirmasi dari Polda Metro Jaya.
Namun berdasarkan rekonstruksi pada 2 Februari 2023 lalu ini memang ada bukti-bukti baru yang belum disebut.
Secara detail oleh Polda Metro Jaya dalam konferensi pers yang digelar pada Senin sore tadi.
Adi Dwinanda, terima kasih update informasi Anda untuk Prime News malam hari ini.